Kemudian di sebelah kiri saya ada Eli Rosita Silaban, Presiden Konfederasi Serikat Buruh Seluruh Indonesia.
Dan kemudian ada Dewan Pakar Asosiasi Pengusaha Indonesia Apindo, Bang Anton Supit.
Selamat malam. Melalui sambungan Zoom ada anggota Komisi 5 DPR Suryadi Jayapurnama.
Pernah diajak bicara soal potongan 2,5 dan untuk Tapera dalam sekarang?
Sebenarnya kesalahan pemerintah ini berulang kali terjadi ketika membuat sebuah keputusan atau sebuah kebijakan.
Langsung memutuskan tanpa ada konsultasi dengan publik.
Keberatan, makanya saya bisa katakan sekarang bahwa kami menolak.
Satu, sangat sedikit sentuhan pemerintah dengan kita, dengan serikat buruh untuk hal ini.
Dan bagi kami ini sangat berat, Pak, 2,5.
Kenaikan upah saja kan hanya 200 ribu misalnya satu tahun.
Dan kalau sekarang kita sudah mengirim 4%, tambah 2,5%, 6,5%.
Gaji di Jakarta misalnya 5,6 juta.
Itu kami harus bayar 325.000, Pak.
Padahal buruh ini memang rata-rata mereka kan bisa dikategorikan buruh yang memang upahnya sangat sedikit.
Dan mereka sudah ada juga cicilan misalnya Pak, perumahan, ada kredit motor atau mobil segala macam.
Dibebankan dengan ini, mereka keberatan.
Sehingga pemerintah juga jangan kaget nanti ketika serikat buruh akan memobilisir.
Sebuah kegiatan-kegiatan atau aksi-aksi penolakan ini.
Karena memang ini sangat berat bagi kami saat ini gitu.
Karena saya konsolidasi dengan teman-teman serikat buruh yang lain yang tidak di konfederasi saya.
Mereka mengatakan menolak 100%.
Meskipun dengan bayangan pada satu saat nanti entah kapan dapat rumah.
Masalahnya kan Pak, sudah ada kita mengiur di BPJS.
Itu kan kita sudah menyuri itu dan kita juga ada bisa memakai dana MLT.
Kenapa overlapping dengan yang ada sekarang ini?
Jadi kami bingung apakah pemerintah, memang pemerintah mungkin melihat itu sangat sedikit jumlah 2,5.
Tapi bagi buruh Pak, terutama buruh kasar misalnya yang di manufaktur itu.
Pemotongan 325 ribu atau penambah 2,5% itu sangat berat.
Apalagi dengan fleksibilitas pekerjaan saat.
Pak Anton, Apindo pernah diajak bicara?
Jadi terima kasih Pak Budiman.
Jadi dari awal waktu proses pembicaraan undang-undang ini memang kita diajak.
Sebelum kita bicara mengenai berat atau tidak, ini persoalan ada persoalan yang prinsipil bahwa.
Tapera ini adalah jaminan sosial atau tabungan.
Kalau jaminan sosial dia harus masuk dalam sistem undang-undang sistem jaminan sosial.
Jadi masuk di luar SJSN.
Kalau bicara tabungan, mana ada di dunia ini Pak Didik tabungan yang dipaksa.
Nah, itu yang prinsipil ya Pak.
Kedua, maka itu kita sudah menolak sejak awal.
Tetapi ini memang hak inisiatif DPR saat itu dan pemerintah dalam hal ini PUPR, dirjennya sangat mendukung lah.
Karena mungkin KPI-nya rumah ya sudah lah. Jadi ini ada mumpung ada kan.
Tapi persoalan yang lebih mendasar, Pak Didi, dan lebih berkeadilan.
Yang selalu mereka mengeluh ini kekurangan, disuruh mensubsidi orang-orang yang lebih kurang dari mereka, Pak.
Nah, baru yang Mbak Eli katakan tadi, ada dua program pemerintah yaitu MLT.
Dana itu, jadi MLT ini adalah diambil pada waktu ada krisis pandemi.
Jadi 30% dari JHT itu bisa dicairkan.
Yang sebenarnya itu melanggar prinsip juga.
Force majeure lantas diadakan.
Akumulasi dari 30% itu ada 160 triliun lebih.
Dan pencairan ini masih sangat minim.
Kedua, di samping itu ada juga namanya yang untuk KPR dalam hal ini MBR atau masyarakat berpenghasilan rendah yang bunganya disubsidi.
Jadi kalau motivasi pemerintah ya dalam hal ini untuk pengadaan rumah dan untuk pekerja.
Jadi ini yang menurut saya sejak reformasi ya Pak Didi, ini kita kan sudah sepakat supaya good governance.
Mengikuti tata kelola pemerintahan yang baik.
Ya lebih baik semua masuk di dalam sistem jaminan sosial.
Atau kalau memang mau dipajakin ya rate pajak ditambah.
Tapi jangan membuat sesuatu yang belum bicara berat atau tidak Pak, artinya rate-nya.
Tetapi ini kan sudah melanggar sistem.
Tadi. Oh. Nah ini karena itu kita dengan tegas sejak awal menolak. Menolak.
Pak Dodi, saya tahu Pak Dodi termasuk baru di Tapera ya, baru Maret ya dilantik.
Tapi datang ke sini ingin tanggapan.
Buruh menolak, pengusaha menolak gitu.
Di mana sebetulnya ada kanal yang tidak sambung?
Buruh juga keberatan, pengusaha juga keberatan.
Dari versi Tapranya sendiri gimana sih duduk soalnya nih sebetulnya?
Ya, mungkin dapat saya sampaikan bahwa ini berangkat dari amanat Undang-Undang Dasar tahun 1945 pasal 28.
Di mana bahwa setiap Warga negara berhak milik rumah tinggal. Memiliki rumah tinggal yang layak.
Kemudian dari situ berangkatlah Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2011.
Di mana amanatnya untuk didirikan Badan Pengelola Tabungan Perumahan Rakyat.
Nah, makanya lahirlah Undang-Undang Nomor 4 Tahun 2016.
Dan ini tentu proses untuk mencapai satu undang-undang sudah melalui proses pembahasan, FGD dan sebagainya.
Sebagaimana yang berlaku pada umumnya.
Nah, kemudian kita BP Tapera mulai beroperasi sejak terbitnya Peraturan Pemerintah Nomor 25 Tahun 2020.
Jadi sudah beroperasi launching pertama KPR buat MBR.
Masyarakat berpenghasilan rendah itu di bulan Mei 2025.
Dan saat ini kita sudah merealisasikan dari dana Tapera sekitar 13.886 unit dengan outstanding realisasi sekitar 2,08 triliun.
Dan ini pemerintah hadir melalui.
Namanya ada dana FLPP.
Yaitu setiap tahunnya untuk 220 ribu unit bagi MBR.
Pada waktu itu dikelola oleh PPDPP.
Kemudian pada tahun 2021 beralih ke BP Tapera.
Nah, pemerintah hadir di situ, dia pemerintah sudah merealisasikan 1.400-an, 1,4 juta unit.
Dengan rupiah sekitar 386 triliun.
Makanya BP Tapera sejak 2022 diamanatkan mengelola dua sumber dana.
Satu dana Tapera yang bersumber dari peserta.
Di mana peserta itu adalah ex peserta Bapertarum.
Yaitu para ASN yang jumlahnya kurang lebih 4 jutaan.
Nah, kemudian dana pemerintah hadir di PPDPP dan itu kemudian dikelola oleh BP Tapera.
Satu, dana pemerintah yang dialokasikan melalui APBN setiap tahun.
Kemudian dana dari peserta Tapera ex Bapertarum.
Yang waktu dipindahkan itu sekitar 10,9 triliun.
Nah, kemudian itulah yang digunakan untuk masyarakat berpenghasilan rendah.
Sebenarnya spiritnya tentu kita tahu bahwa banyak MBR yang berpenghasilan.
Sesuai ketentuan pemerintah 8 juta ke bawah.
Itu nggak punya kemampuan untuk bisa memiliki rumah.
Sehingga hadirlah pemerintah dan dana dari peserta ini.
Wajib bagi pekerja dan pekerja mandiri.
Kalau katakanlah orang itu sudah punya rumah gitu.
Ya, sudah punya rumah dia menjadi penabung.
Ya memang di dalam undang-undang dan PP-nya tidak ada sanksi terkait.
Tapi itu ya disampaikan bahwa wajib menjadi peserta Tapera.
Wajib yang kalau katakanlah tidak ikut itu yang kena sanksi perusahaannya atau buruhnya? Untuk
Masalah sanksi belum ada aturan. Belum ada.
Saya ke Pak Suryadi dari Komisi 5 DPR.
Pak Suryadi, ini kalau Pak Suryadi lihat kontroversi atau polemik yang terjadi sekarang ini semata-mata karena problem komunikasi, problem substansi, atau problem apa, Pak?
Sebetulnya karena ada pergeseran isu ya.
Artinya mereka yang sudah punya rumah begitu kemudian dilibatkan, yang padahal mereka juga punya masalah tersendiri.
Oleh karena itu harusnya dikembalikan kepada isu sektoral dan juga.
Sebagian dari masyarakat kita yang tidak punya rumah.
Ya, karena pada saat undang-undang ini dibahas tahun 2016 itu kan hampir 11 juta kita backlog perumahan.
Nah, bagaimana solusi untuk menyelesaikan perumahan ini? Ya selain bantuan pemerintah langsung, ada dari salah satunya adalah Tapera ini gitu.
Nah, tetapi kemudian dalam PP-nya melebar menjadi kewajiban bagi seluruh pekerja dan pekerja mandiri.
Oleh karena itu kita kembalikan kepada isu sektoral bagi mereka yang memang belum punya rumah.
Ini harus dicari solusinya, bukan tumpang tindih dengan beban beban para pekerja maupun pekerja mandiri.
Oh, artinya kalau mengikuti logikanya Pak Surjadi ini wajib bagi pekerja-pekerja yang belum punya rumah ya?
Tentu sesuai dengan penghasilan mereka ya.
Kewajiban ini juga jangan dirubah ya.
Antara yang sebetulnya menjadi hak para.
Pekerja yang tidak punya rumah, tetapi kemudian menjadi kewajiban banyak orang.
Harusnya kewajiban pemerintah, tapi menjadi beban bagi warga begitu.
Ini kan ada pergeseran isu yang tadinya kewajiban pemerintah memenuhi menyediakan rumah, tapi menjadi kewajiban warga negara, bahkan seluruh warga negara yang menjadi pekerja dan pekerja mandiri.
Bisa mengumpulkan 71 triliun.
Di saat kita punya pengalaman bagaimana dengan Asabri, bagaimana dengan Jiwasraya.
Nah, ini juga perlu dijawab oleh pemerintah.
Saya nggak tahu setelah kontroversi terjadi akan seperti apa.
Tapi menurut Mas Didi, apa sih dibalik kontroversi problem komunikasi kah?
Tapi jawaban Mas Didi setelah jeda berikut ini.